Reza, kamu ngapain di situ?
Aku tadi mau meriksa kamu udah tidur apa belum.
Bisa dimulai sekarang?
Istri Bapak udah tidak bisa menunggu.
Silakan, Bu, silakan.
Silahkan Bapak tunggu di luar.
Gampang sekali mereka dibohongi.
bisa dimulai sekarang
Erin malah memelukku.
Mama tuh khawatir banget.
Mama kan udah bilang kamu tuh sering-sering harus menghubungi Mama.
Erin tadi ketiduran.
Mama tenang aja, pokoknya Arin pasti aman kok.
Teman Erin ini jagoan banget ya.
yaudah kalau gitu tapi temennya juga jago banget ya
Dan ingat, jangan lupa hubungin Mama.
Selimutnya gerak sendiri.
reza kamu ngapain disitu

Aku tadi mau meriksa kamu udah tidur apa belum.
Terus HP kamu bunyi.
Makanya aku sembunyi di sini.
Pokoknya kamu harus melindungi Anjali.
Kalau siluman ular itu datang.
Aku mau melihat mayatnya di sini.
Segera aku tangani.
Jadi Nagraj masih punya satu senjata lagi.
Si ular hijau itu.
Kamu sekarang menjaga Angeli.
Dan aku yang akan menghabisi Tuan.
Kenapa aku merasa
Ada yang mengikutiku.
Mungkin ini cuma perasaanku saja.
Ayah? Ayah? Ayah kenapa?
Akhirnya, terdengar juga suara kematian Rangraj.
Ada di kamar ayah, tolong ambilkan.
Masih ada bunga itu.
Harus aku yang mengambilnya.
Oh, biar aku aja yang cari bunga mahenanya.
Sinta, tolong kamu lihat tangga belakang.
Lautan lebih cepat.
Hahaha.
pertahanan pada gerak